Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News, gempa berkekuatan magnitudo 7,1 terjadi di Jailolo, Maluku Utara.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengeluarkan peringatan dini potensi tsunami.
Gempa berkekuatan magnitudo 7,1 terjadi sekitar pukul 23.17 waktu Indonesia Barat dengan kedalaman pusat gempa 73 km.
Lokasi gempa terletak di 134 km barat laut Jailolo, Maluku Utara.
BMKG mengeluarkan peringatan dini potensi tsunami.
Gempa bumi berkekuatan magnitudo 7,1 mengguncang Maluku Utara dan Sulawesi Utara. Akibatnya warga berhamburan keluar rumah.
Detik.com memantau suasana di Sukur Airmadidi Minahasa Utara, Sulawesi Utara pada Jumat 15 November 2019 pada pukul 00.
Wita, warga tampak panik dan meninggalkan rumahnya masing-masing.
Warga merasakan getaran gempa cukup kuat dan getaran gempa dirasakan hingga 2 hingga 3 menit.
Lonceng di rumah berbunyi kencang.
Setelah gempa selesai, warga kembali ke rumah masing-masing dan hingga kini warga masih tetap siaga.